Pemerintah Indonesia saat ini masih menggodok keputusan membuka kembali sekolah.
Ikatan Dokter Anak Indonesia IDAI tidak menyarankan kegiatan belajar mengajar.
Dilaksanakan di sekolah selama pandemi virus corona masih berlangsung.
Ketua IDAI Aman Bakti Pulungan membandingkan.
Indonesia juga pernah menunda kegiatan sekolah pada 19.
Untuk memprioritaskan keamanan bagi anak-anak.
Kalau saya melihat belum ada isu untuk sekolah dibuka sekarang untuk alasan apa pun.
Kalau saya bilang new normal ini jangan dipikirkan dulu untuk anak dah.
Jadi Di rumah dulu aja ya.
Di rumah aja dulu. Jadi new normal ini jangan untuk anak dulu.
Jadi pada saat ini tidak ada new normal untuk anak.
Hal serupa juga disampaikan Guru Besar Universitas Negeri Yogyakarta Suyanto.
Ia meminta Kementerian Pendidikan dan Kebudayaan Kemendikbud.
Tidak mengorbankan keselamatan anak.
Prioritasnya adalah menyelamatkan orang.
Mungkin sekolah-sekolah diimbau masuk itu mungkin ada yang berpendapat.
Bahwa supaya ekonominya bergerak.
Kalau orangnya masih ada bisa dibangkitkan.
Sementara itu, Kemendikbud mengaku masih menggodok mekanisme pembelajaran.
Sesuai dengan zona penyebaran virus.
Sebagian daerah, sebagian besar sekolah.
Itu akan tetap melakukan pembelajaran jarak jauh.
Terutama untuk daerah-daerah zona merah dan zona kuning.
Pembelajaran tatap muka itu kemungkinan.
Kemungkinan itu akan dibuka di zona hijau.
IDAI sendiri sebelumnya sudah mengeluarkan rekomendasi.
Terkait wacana kembali masuk sekolah.
Pertama, rumah dan lingkup.
Tempat tinggal masih menjadi tempat paling aman untuk beraktivitas.
Kegiatan di luar rumah dapat berpotensi membahayakan kesehatan anak.
Kedua, skema pembelajaran lebih baik dilakukan secara jarak jauh atau virtual.
Sehingga homeschooling lebih disarankan.
Ketiga, IDAI menyarankan agar sekolah dan institusi pendidikan lainnya.
Dibuka secara resmi pada Desember 2020.
Dengan harapan kasus COVID-19 di Indonesia turun bahkan nol.
Terakhir, jika kegiatan pembelajaran kembali dilaksanakan,
IDAI meminta pemerintah, pihak swasta, dan pihak terkait.
Mempersiapkan fasilitas medis, melakukan tes PCR.
Dan kontrol epidemiologi secara menyeluruh dan berkesinambungan terhadap anak-anak.
Tim Liputan, CNN Indonesia.